Mantan Koordinator Bidang Politik Hukum dan Keamanan Partai Golkar Yoris Raweyai.
Dicecar seputar hubungan dan koordinasi bidang hukum Partai Golkar.
Antara Markus Nari, Rudi Alfonso, dan Setia Novanto.
Oleh penyidik Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK.
Yoris juga sempat mempertanyakan sikap KPK yang tidak juga.
Memanggil paksa Ketua DPR RI Setia Novanto yang dua kali mangkir pemeriksaan KPK.
Hal ini diungkapkan Yoris Raweyai usai menjalani pemeriksaan KPK.
Sebagai saksi kasus dugaan perintangan proses hukum KTP elektronik.
Dengan tersangka politisi Golkar Markus Nari.
Yoris yang datang didampingi ajudannya mengaku kaget atas panggilan dirinya.
Sebagai saksi bagi rekan sejawatnya di Partai Golkar.
Tidak hanya itu, Yoris mengaku ditanya seputar peran Ketua Bidang Hukum Golkar Rudi Alfonso.
Yang juga pernah menjadi saksi bagi Markus Nari.
Yoris menyatakan peran Rudi sebagai pihak yang membidangi kasus hukum politisi Golkar sangatlah penting.
Ia menyebut Rudy cukup dekat dengan Setia Novanto.
Yoris Raweyai juga mengaku pemeriksaan yang dialaminya jauh dari apa yang diungkapkan Miriam.
Pemeriksaan di dalam KPK menurutnya berlangsung santai.
Markus Nari menjadi sosok yang diduga turut mempengaruhi sejumlah saksi KTP elektronik.
Untuk tidak banyak memberikan informasi.
Turut mempengaruhi Miriam S. Haryani mencabut berita acara pemeriksaan. Begini.
Hubungan antara Rudi Alfonso dengan ketua umum.
Saya bilang ya dia memang ketua bidang hukum dan mahkamah partai.
Dan juga ada kantor pengacara sendiri yang sejak lama selalu menangani masalah-masalah.
Dan sebagai teman.
Cukup baik dengan ketua umum.
Sehingga hampir semua kasus-kasus ketua umum dan kader-kader Golkar di daerah.
Juga ditangani oleh bidang hukum.